Yang memperingati Hari Jadi Kota Lamongan ke-447, ratusan warga Lamongan Rabu siang tumpah ruah di jalanan menyaksikan atraksi pawai budaya.
Warga dihibur berbagai aksi penampilan tari tradisional Jaran Jinggo.
Tak hanya itu, pawai hiburan, becak, juga mobil hias dan delman juga mewarnai perayaan ini.
Alunan musik tradisional ini mengiringi atraksi kesenian tari tradisional Jaran Jinggo yang dibawakan puluhan pelajar dalam rangka Hari Jadi Kota Lamongan ke-400.
Aksi yang digelar di Jalan Protokol Kota Lamongan ini mendapat sambutan antusias dari ribuan warga Kota Lamongan.
Tak hanya Jaran Jinggo, pawai budaya juga dimeriahkan dengan puluhan andong, ratusan becak serta parade mobil hias.
Tak ketinggalan juga penampilan puluhan peserta drum band makin menyemarakan hari ulang tahun Kota Lamongan yang dijuluki Kota Soto ini.
Pawai budaya ini menyedot perhatian warga. Mereka pun merasa terhibur dengan adanya pawai ini.
Ada apa aja tadi itu?
Ya, terus becak. Becak.
Drum band.
Oh, pawai. Ada apa aja tadi?
Pawai budaya kali ini memang sengaja menggunakan busana Jawa, khususnya pakaian Sunan untuk mengenang sejarah kejayaan kota Lamongan.
Ini melambangkan bahwa Madrasah Aliyah.
Kabupaten Lamongan atau
Kemudian kendaraan kereta kencana yang pertama.
Rencananya pawai budaya seperti ini akan rutin digelar tiap tahun untuk melestarikan tradisi agar tidak hilang.
Miftahul Arief, Lamongan.